Ini kalau menurut sejumlah lembaga survei, elektabilitas Ahok dan Jarot itu semakin lama.
Semakin menurun dibandingkan awal pencalonan pada bulan Juli yang lalu.
Namun hasil ini tidak diambil pusing oleh Gubernur Ahok.
Ia menyatakan akan terus fokus membenahi ibu kota dengan berbagai kebijakannya sampai nanti masa jabatannya berakhir.
Tren saya menurun, orang Jakarta nggak mau pilih saya lagi, saya masih punya 1 tahun.
Saya harus bikin banyak sekali proyek-proyek, peraturan-peraturan yang waktu saya keluar dari balai kota ini.
Orang akan tahu ini zamannya Ahok loh ada sistem ini. Ini zaman Ahok ada model ini.
Jadi itu yang saya akan kejar.